Apa yang mau saya katakan?
Bahwa selama anak-anak ini punya daya juang, punya kemauan untuk mau berbuat sesuatu sesederhana apa pun.
Maka inilah sebenarnya inti dari pendidikan yang esensial.
Yaitu membuat setiap pribadi percaya pada dirinya dan mau berjuang terus-menerus.
Bukan perkara yang mudah bagi siapa saja yang tinggal bersama dalam satu atap bernama panti asuhan.
Namun di Yayasan Prima Unggul yang berlokasi di bilangan Pulau Mas, Jakarta Timur ini,
Anda akan mendapati semangat anak-anak yang begitu menyala, menebar energi positif yang dimiliki.

Anak-anak dengan bermacam talenta ini begitu beruntung.
Meski datang dari keluarga-keluarga sederhana di seluruh penjuru negeri.
Di tangan dingin Martinus Mesarudi Gea.
Bakat terpendam mereka akhirnya berhasil diasah dan dimaksimalkan.
Akrab disapa Martin, pria paruh baya ini begitu aktif melakukan apa saja.
Tubuhnya yang kecil berbanding terbalik dengan semangatnya berkiprah di dunia sosial.
Ya, begitu besar, bahkan teramat besar.
Pertama, saya selama 8 tahun tinggal di panti asuhan.
Pasti ada satu kerinduan juga apa yang bisa saya lakukan untuk panti asuhan.
Dan yang membuat saya lagi semakin mantap untuk mendirikan Yayasan Prima Unggul ini.
Ketika saya berkunjung di salah satu panti werda.
Di mana lansia banyak sekali di situ.
Seorang nenek yang berumur 90 tahun berkata kepada saya,
Nak Martin, ketika saya nenek masih kecil, nenek tinggal di panti asuhan.
Anak nenek juga tinggal di panti asuhan.
Dan sekarang cucu nenek tinggal di panti asuhan.
Beliau bercerita penuh kegembiraan.
Tetapi justru itulah yang membuat saya setelah pulang dari tempat sana.
Cukup tertegun juga dan mengatakan ada apa dengan panti kok sampai turun-temurun.
pertama saya akan membuatnya
saya akan membuatnya
saya akan membuatnya
Yayasan yang berdiri sejak Februari 2011 ini menjadi ruang belajar.
Bagi anak-anak dengan talenta dan kemauan yang kuat.
Setiap tahunnya, yayasan yang kerap disebut dengan YPU ini.
Memilih anak-anak terbaik dari seluruh pelosok Nusantara untuk dibawa ke Jakarta dan dibina.
Tak sembarang anak yang bisa bergabung dengan YPU.
Masing-masing dari mereka tak hanya dari keluarga sederhana.
Ataupun berasal dari wilayah terpencil.
Namun juga dipilih karena keberaniannya dan sikap ingin berkembangnya yang tinggi.
Hingga kini sudah ada sekitar 300 anak yang belajar di YPU.
Di antaranya sudah mentas dan kebanyakan memilih untuk melanjutkan pendidikannya.
Untuk membuat anak-anak panti tidak kembali lagi ke panti.
Tidak turun temurun ke panti, tiada cara lain.
Mereka harus dilatih.
Mereka dilatih untuk punya.
Makanya kegiatan berbasis wirausaha menjadi fokus kita di Yayasan Prima Unggul.
Dengan sistem homeschooling yang ada di YPU,
Anak anak ini punya kesempatan keterampilan lebih banyak dari mereka yang sekolah formal.
Martin punya fokus khusus di Yayasan Prima Unggul ini.
Yakni bidang kewirausahaan.
Prinsip yang ia miliki untuk memutus mata rantai kemiskinan.
Maka menyiapkan SDM dengan keterampilan penuh adalah solusinya.
Maka, anak-anak di YPU ini dipersiapkan dengan berbagai skill untuk mengembangkan diri di bidang kewirausahaan.
Unit usaha di YPU ini pun berbagai macam.
Mulai dari dunia kuliner dengan catering lumbung selera dan elo jelonya.
Usaha pencucian motor, training center, hingga kesenian.
Ya, awalnya berat juga ya, tetapi lama-lama saya pikir.
Memang kalau perubahan itu kalau nggak ada tantangan pasti bukan perubahan.
Maka boleh dikatakan 3 bulan pertama cukup banyak tantangan.
Tantangan yang paling jelas ya.
Banyak teman-teman praktisi dalam pemberdayaan-pemberdayaan di panti.
Bahwa anak-anak, karena konsep tadi, anak-anak itu kasihan hanya diberikan kebutuhan.
Maka di awal saya mulai kegiatan di YPU ini ada praktek jualan keliling.
Nah, orang bilang, wah ini.
Pak Martin ini mengeksploitasi anak-anak panti.
Kan kasihan mereka ini kan dari keluarga miskin, masa dibuat susah lagi.
Tetapi kan mereka tidak tahu apa yang saya pikirkan melalui jualan keliling.
Bukan berapa dapat yang uang yang didapat dari proses penjualan, malah kadang-kadang rugi.
Tetapi mereka dilatih tentang daya juang.
Supaya jangan malu, budaya malu itu melalui jualan keliling bisa diruntuhkan.
Membesarkan cita-citanya, Martin sempat tak mendapat dukungan, khususnya dari istri tercinta.
Pada awal mendirikan YPU, Debbie Tampubolon sang istri merasa ini bukanlah hal yang mudah dilakukan.
Seiring waktu berjalan, justru kini Debbie lah sosok terdepan yang begitu mendukung kerja sosial sang suami.
Tahun demi tahun yang berat berhasil ia lewati dengan baik.
Kini, Debbie banyak menghabiskan waktunya di YPU bersama dengan anak-anak.
Khususnya memasak saat ada pesanan catering.
Belajar dari pengalamannya, Debbie menyebut ketulusan memang punya waktunya sendiri.
Apa pun yang ia lakukan kini, sepenuh hati ialah kuncinya.
Saya agak sulit melukiskan Pak Martin ya, karena rasa-rasanya bila dia mampu membantu semua orang.
Dia pasti bantu.
Sampai kalau saya bilang sih ya, dia seperti ikan.
Ikan kalau diambil dari air mati ya.
Sama, Pak Martin juga kalau diambil dari kegiatan sosial seperti ini, ya sama.
Ya, saya hanya dua kata saja, ya, sepenuh hati.
Gitu. Ya udah kita diri deh buat pemanasan dulu.
Tak hanya dukungan keluarga didapat, bahkan anak-anak Martin pun mewarisi bakat sang ayah.
Ketiga anak pasangan Martin dan Debbie juga turut aktif dalam kegiatan yang dilakukan oleh YPU.
Salah satunya Nicholas Krisma Jose atau yang akrab disapa Nico.
Niko merupakan anak kedua dari pasangan Martin Debbie.
Kini di usianya yang masih begitu belia, Niko sudah aktif mengambil peran di yayasan sebagai asisten pelatih vokal.
Paling ada sih pas dulu masih kecil banget ya, maksudnya kayak
Ya adalah kayak anak kecil kan lagi pengen ini nih, pengen barang ini, pengen barang ini.
Tapi sometimes kan nggak bisa, karena nggak bisa dipenuhin karena harus memenuhi kebutuhan anak yayasan.
Tapi itu di awal-awal doang sih.
Kalau ke sini sini kan apa ya, saya juga bisa berkembang juga di sini dengan banyaknya volunteer yang ada di sini.
Dan saya sih bersyukur banget maksudnya punya yayasan dan bisa berkembang juga di sini gitu.

Di salah satu proyek YPU, yakni drama musikal bertajuk Dian, Niko didaulat menjadi ketua panitia.
Tak ada sedikit pun paksaan dari kedua orang tuanya.
Namun Niko menganggap jejak baik yang ditinggalkan sang ayah begitu menginspirasi dirinya juga keluarga.
Dari barat.

Untuk negeri.

dan kami juga mengatakan tentang tentang eyas protes beberapa petungsi kita
Anak bimbingan di Yayasan Prima Unggul.
Sebagai anak yang tinggal dan tumbuh di panti,
Tak berarti hanya mampu menengadahkan tangan menerima bantuan.
Namun justru harus lebih keras berkarya untuk menjadi sosok yang mandiri.
Di YPU, Martin menanamkan yayasan ini sebagai sekolah kehidupan.
Adalah Cynthia Siadari, gadis asal Tanjung Balai, Sumatera Utara ini.
Sejak tahun 2017 menjadi bagian keluarga YPU.
Tia, sapaan akrabnya, memiliki latar belakangnya begitu 180 derajat berbeda dengan keadaannya kini.
Tia mengaku dulu begitu pemalas dan bandel.
Namun sejak tinggal di YPU, dirinya mengalami perubahan yang drastis.
Bedanya gini, kalau masa lalu saya kan, ayah saya kan pemabuk, Kak.
Jadi saya punya abang.
Terus jadi.
Di rumah itu selalu bertengkar.
Nah, jadi membuat saya menjadi penyendiri, anak penyendiri.
Tidak suka yang ribut-ribut, keramaian.
Nah, pas saya datang ke sini, semua di sini orangnya bahagia.
Beda dengan saya pertama datang, muka saya yang diam, masam, tidak ada.
Bisa dibilang tidak ada masa depan lah muka saya dilihat.
Nah, setelah itu saya lihat, oh ternyata begini di sini.
Jadi saya menemukan kayak suasana yang baru, damai.
Suasana yang ceria bawaannya.
Tiap hari.
Karena kalau kita mau menyendiri nggak bisa, Kak.
Pasti ada aja. Misalnya diajak cerita.
Kamu begini begini, gimana kamu di kampung?
Nah, dari situlah saya belajar kayak.
Oh iya ya, ternyata ada teman-teman yang sama seperti saya.
Tapi mereka mau maju kayak gitu.
Nggak melihat masa lalu mereka yang pahit kayak gitu.
Tia yang kini duduk di bangku kelas 2 SMA ini.
Bercita-cita menjadi seorang akuntan.
Kini di YPU dirinya juga dipercaya untuk menangani.
kini di ypu dirinya juga dipercaya jadi seorang akuntan

Saya
Tak hanya Tia, Agnes, salah satu lulusan Yayasan Prima Unggul.
Yang juga masih berkecimpung di kegiatan-kegiatan yayasan pun.
Punya kisah tersendiri.
Datang dari keluarga piatu, Agnes begitu ingin membahagiakan sang ayah.
Meski di awal kedatangannya di Jakarta,

Kini Agnes menjalani masa kuliah di salah satu universitas yang bekerja sama dengan YPU.
Kini dia sudah memasuki semester 4 jurusan manajemen.

Pengen sekali bagaimana belajar untuk bagaimana cara pengelolaan SDM.
Karena kan di daerah kan itu sangat sekali, sangat membutuhkan sekali untuk pengelolaan.
Banyak sekali orang pintar yang di daerah itu ke Jakarta.
Jarang orang pintar yang di daerah itu balik kembali ke daerah.
Makanya di YPU ini kita punya tujuan sekali, anak-anak itu setelah di YPU.
Bukan tinggal tetap di sini, bagaimana kita bisa balik ke daerah, membangun daerah kita sendiri.
Oke, masuk. Tiga, Yeah.
Ketertarikan Agnes di bidang pendidikan dan pengelolaan SDM.
Menjadikannya sebagai salah satu wakil kepala sekolah di YPU.
Sekaligus koordinator kegiatan operasional yayasan.
Banyaknya kegiatan di Yayasan Prima Unggul ini membuat anak-anak semakin terlatih.
Tak hanya kemampuan akademis saja, namun juga keterampilan dasar seperti public speaking.
Kedisiplinan dan tanggung jawab pun menjadi materi yang diajarkan.
Beberapa di antara anak-anak panti ini berhasil menunjukkan perjuangan mereka di bidang akademis.
Di antaranya Ina dan Dwi. Keduanya sempat mencicip belajar di luar negeri.
Ina, gadis asal Flores ini selepas lulus di sekolah menengah pertama, memutuskan bergabung dengan YPU.
Kesehariannya di kampung, Ina habiskan dengan berkebun.
Tapi siapa sangka, di YPU keterampilan seninya berhasil ia asah dengan baik.
Jadi sekarang itu saya kuliah di Universitas Terbuka, jurusan manajemen.
Dan saat ini saya di YPU sendiri itu bertugas di bagian marketing, Kak.
Jadi di media sosial, jadi lebih ke apa namanya orang bilang kehumasan, seperti itu.
Dan selain itu juga saya bertanggung jawab di bagian unit usaha Training Center Entrepreneurship.
Di mana kami sering memberikan pelatihan kewirausahaan dan juga memberikan inspirasi kepada para pelajar dan juga para guru.
Dan saya menjadi koordinatornya untuk keliling ke berbagai daerah.
Juga koordinator juga untuk teman-teman kami dari luar negeri ketika datang ke tempat kami untuk belajar wirausaha dan menimba inspirasi.
Tak hanya Ina, Dwi juga beruntung dapat menimba ilmu di Finlandia.
Ini buah keberaniannya karena menerima tantangan dari Martin.
Dwi merupakan angkatan pertama YPU.
Kala itu hanya ada 24 anak.
Namun sekarang setelah berkembang bisa mencapai 65 anak di satu angkatan.
Dwi juga menjadi saksi bagaimana Martin berjuang membangun yayasan ini.
Kesempatan ini datang karena Martin mengenal salah satu dosen di universitas di Finlandia yang kemudian menawarkan kerjasama dengan YPU.
Akhirnya saya waktu itu kuliah di semester 3.
Saya memutuskan buat cuti untuk ikut beliau ke Finlandia.
Selama di Finland saya tinggal 1 tahun bersama keluarga beliau.
Di sana saya tinggal bersama keluarganya Prof. John.
Keluarga beliau terus main, belajar sama anak-anaknya.
Kemudian saya juga belajar bahasa Finlandia.
Ada kursus bahasa Finlandia karena persyaratan untuk di sana juga harus ambil kursus bahasa Finland.
Kebetulan Prof John juga ngajar di kampus.
Di Finland, di Oulu itu.
Jadi beliau sarankan kalau mau kamu belajar juga manajemen di kampus itu, Oulu University.
Jadi saya pikir boleh juga.
Kebetulan saya juga bawa dokumen-dokumen kuliah saya.
Jadi saya mendaftarkan discrete studies di sana.
Jadi belajar bersama mahasiswa-mahasiswa di sana.
Saya ngambil beberapa mata kuliah manajemen.
Barat sampai ke timur, kami ada di sini. Bersatu jiwa untuk negeriku, yeah yeah. Dari.
Bagi anak-anak di Yayasan Prima Unggul, bergabung dengan yayasan ini berarti banyak kesempatan terbuka lebar.
Ini melangkah pasti satu untuk negeriku.
Mereka tak perlu ragu untuk memanfaatkan setiap peluang yang datang.
Karena YPU selalu sedia untuk memfasilitasi.
Salah satunya, mereka berhasil membuat satu album rekaman berikut video klipnya.
Lepaskan, bersamamu kita akan raih masa depan. Wahai sahabat.
Dengan background mereka sebagai anak-anak panti asuhan.
Nggak nyangka aja, buat saya tuh nggak nyangka mereka bisa sekeren.
yang pertama untuk mereka mereka semua tuition
Drama musikal ini.
Banyak hal, bukan hanya.

Marketing, memasarkan.
yang ini tujuh tahun
rona yang pem cubes udah banget
Mencari sponsor.
dia yang melakukan
Dengan sponsor.
Setelah itu mengelola keuangan dan lebih mereka bekerja secara tim yang kadang-kadang nggak mudah.
Bukan kali pertama Yayasan Prima Unggul di bawah naungan Martinus Mesarudigea ini sukses menggelar pertunjukan seni.
Pada awal 2018 lalu, YPU juga berhasil menggelar drama musikal serupa.
Dan di tahun ke-8 bagi YPU ini, drama musikal bertajuk Dian, Road to a Musical Film dihelat dengan melibatkan begitu banyak artis.
Drama musikal Dian ini mengisahkan tentang perjalanan panjang Yayasan Prima Unggul.
Dari awal berdiri, berikut berbagai tantangan yang
Dihadapi. Hingga kini sukses meraih penghargaan.
Seperti finalis non-profit organization dalam satu kegiatan manajerial Asia Pasifik dari Asian Coach.
Dalam proyek ini, anak-anak diajarkan untuk belajar menjadi seorang pekerja seni profesional.
Mulai dari mengundang talent-talent pendukung, mencari dukungan sponsor,
Dan tentunya berlatih untuk menampilkan peran terbaik.
Salah satu keunggulan yang YPU miliki adalah rantai volunteer yang begitu kuat.
Hampir setiap keterampilan yang dilatihkan di kelas.
YPU selalu menghadirkan volunteer praktisi yang kredibel di bidangnya.
Seperti salah satu volunteer yang telah 4 tahun setia menemani dan berkontribusi dalam seni pertunjukan yang dihasilkan YPU.

Kebetulan saya diberikan talenta dalam bidang performing arts untuk pementasan seni, khususnya untuk di vokal.
Jadi saya membantu adik-adik ini yang datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Dan kebetulan, bukan hanya kebetulan sih, mereka ini mempunyai talenta yang luar biasa.
Dan selama ini sudah 4 tahun saya bergabung dan membantu mereka.
Dan saya bisa melihat bagaimana perkembangan-perkembangan yang ada.
Dan saya rasa kali ini mereka siap untuk membuat sebuah pementasan musikal yang
jadi saya berharga untuk membuatnya
saya berharga untuk membuatnya

Bersih

Tak pernah ragu dengan bakat dan talenta anak-anak YPU ini.
Drama musikal Dian bukan kerja pertamanya bersama anak-anak hebat tersebut.
Baginya, Yayasan Prima Unggul merupakan panti asuhan dengan konsep yang berbeda.
Mengajarkan anak-anak tak hanya bisa menengadahkan tangan.
Namun justru dapat lebih mandiri, bahkan berdampak bagi lingkungan sekitar.
Sepakat dengan Helen, salah satu penyanyi kondang Lea Simanjuntak juga percaya terhadap bakat anak-anak ini.
Lea sudah cukup lama mengenal yayasan ini.
Proyek-proyek seni yang dibuat pun selalu menarik bagi Lea.
Namun baru kali ini Lea dapat terjun langsung untuk berkolaborasi bersama mereka.
Bapak kenapa? Pas saya hadir di latihan pun mereka udah tahu apa yang harus dilakukan.
namun baru kali ini lea dapat terjun langsung untuk berkolaborasi bersama mereka
Sudah dididik dengan baik lah, jadi saya yakin.
Anak-anak ini sih akan menjadi seseorang yang berkarakter sih gedenya.
Alu alu hai di hai kutiding hai kumbang dodi de oi kumbang dodi alu.

Project musikal sih, cuma memang belum pernah bisa terlibat langsung yang involve gitu ya.
Nah, baru kali ini ada pas ditawarin untuk.
Ikutan di project.
Kalau saya memang tertarik.
Secara konsepnya. Terus yang kedua.
jadi kita harus berkontor
Anak-anak ini, begitu saya ngeliat anak-anak ini, mereka yang apa ya, antusias banget, yang bagus gitu, bagus dan talented gitu.
Terus dengan background mereka sebagai anak-anak panti asuhan, nggak nyangka aja, buat saya tuh nggak nyangka mereka bisa sekeren ini sih. Bagus banget.
Dari semua, saya pernah bermain dengan talent anak-anak yang seumuran mereka, saya rasa mereka di atas rata-rata sih, jauh.
Tompi, dokter sekaligus penyanyi ini pun takjub dengan kemampuan akting dan vokal mereka.
Menjadi penyanyi pembuka sebelum Sintari Saman, Tompi menyumbangkan suara emasnya dalam drama musikal Dian ini.
Bahkan sang anak, Aisyah, juga turut dilibatkan.
Mudah-mudahan mereka bisa konsisten dan saya dengar mereka pengen bikin film.
Bakal jadi gebrakan sih. Dan mungkin akan jadi salah satu film musik.

Baik itu secara talentnya, emang udah ngalir gitu aja.
Jadi ngeliat mereka dance, ngeliat mereka nyanyi, ngeliat mereka berakting, itu genuine banget.
Ya Bang Dakman, namamu tidak masuk dalam dunia permusikan.
Bayangkan saja, di pemanasan saja namamu tidak masuk. Ya.
Sukses pergelaran dalam dua sesi di Ciputra Artpreneur.
Drama musikal Dian menjadi satu lagi karya besar yang berhasil dibuat oleh anak-anak Yayasan Prima Unggul.
Sesuai semboyan yang selalu mereka bawa, yakni kami bisa, maka kalian juga pasti bisa.
Berarti ingin mengajak anak-anak panti asuhan lain untuk bangkit dan mandiri.
Demi menjemput masa depan.